Polda Jawa Tengah akan mengerahkan seluruh jajaran personil untuk percepatan imunisasi COVID-19.
Seiring rencana Presiden Joko Widodo yang akan menggelontorkan vaksin untuk warga Jawa Tengah.
Sebelumnya, Polda Jawa Tengah juga telah berhasil melakukan vaksinasi kepada 141 ribu warga secara serentak di 35 kabupaten kota.
Presiden Joko Widodo menyatakan akan menggelontorkan vaksin ke Jawa Tengah karena di provinsi itu kasus COVID-19 melonjak dengan cepat.
Polda Jawa Tengah segera menyiapkan pengerahan personil di 35 Polres Kabupaten Kota dan menggandeng personil TNI Kodam 4 Diponegoro, pemerintah daerah, serta tenaga relawan mahasiswa. Keseluruhan Polda dapat 91.000, mungkin Kodam, Pemda sama. Itu bisa kita.
Lakukan dan habis sampai hari ini bisa kita selesaikan dengan jumlah nakes sebanyak 5.458. Artinya kalau Pak Presiden menyampaikan bahwa kita akan dilipat gandakan, kita mampu.